Pevita Pearce kini tengah jadi sorotan, namun bukan karena film barunya.
Melainkan unggahan Instastory pada akun Instagram pribadinya.
Dalam akun tersebut, Pevita mengaku menyaksikan dugaan pemukulan kuda pada sebuah ranch di daerah Puncak.
Serangkaian instastory selebritas Pevita Pearce kini tengah jadi sorotan.
Pasalnya, Instastory yang diunggah pada Selasa 10 April kemarin.
Bercerita seputar nasib malang seekor kuda di The Ranch Cisarua.
Dalam video tersebut, Pevita bercerita seputar pemandangan tidak menyenangkan.
Yang ia lihat melalui balkonnya.
Di mana seekor kuda diikat dan dipukuli di seluruh tubuh dan wajahnya hingga kesakitan.
Kabar tersebut pun langsung mendapat tanggapan dari The Ranch Cisarua.
Yang mengaku akan menindaklanjuti kasus tersebut.
Karena orang yang bersangkutan adalah pegawai baru.
yang tidak memiliki kemampuan untuk mencari kemampuan untuk mencari kemampuan

Selain pada akun Instagramnya, pihak The Ranch Cisarua pun telah melakukan penjelasan
Melalui sambungan telepon kepada Pevita Pearce.
Dan mengakui kesalahan dalam proses melatih kuda.
Di video yang dibagikan kepada 9,4 juta followers @pevpierce itu.